Demi menekan harga pasar, Bank Indonesia bersama pemerintah Kota Cirebon menggelar pasar murah.
Sejumlah komoditas pangan yang naik harga dijual murah di pasar ini.
Pasar murah yang digelar di halaman Keraton Kacirebonan, Kota Cirebon, Jawa Barat pada Senin siang diserbu ratusan warga yang sudah menunggu.
Sejumlah kebutuhan sembako di pasar ini dijual dengan harga yang lebih rendah dibandingkan di sejumlah pasar di wilayah kota Cirebon.
Namun ada pula selain harga yang melebihi dari Rp2.000 per kilogramnya seperti telur dan bawang merah.
Sejumlah komoditas yang dijual di pasar murah ini di antaranya telur ayam yang di pasaran dijual Rp24.000, namun di pasar murah dibanderol Rp20.000 per kilogramnya.
Minyak goreng rata-rata di pasar Rp13.000, namun dijual Rp10.000.
Bawang merah Rp37.000 di pasar dijual Rp24.000.
Beberapa komoditas tersebut dinilai sebagai komoditas yang paling menyumbangkan inflasi terbesar.
Namun demikian, kenaikan inflasi saat ini masih sangat wajar.
Per Maret lalu, tingkat inflasi di Cirebon 0,18%.
Diharapkan dengan operasi pasar menjelang puasa ini dapat pula menekan harga dan inflasi.
Dari Pasar Murah, salah satunya kita mungkin rutin ya, kawan-kawan ini rutin, apalagi menjelang Ramadan.
Sebelumnya juga kita sudah kegiatan pasar murah sudah kita giat untuk menurunkan digit inflasi kita yang alhamdulillah.
Kalau agak naik sedikit ya Pak ya, kalau dari yang lalu, tapi tetap masih terkendali.
Kita lakukan operasi pasar murah ini agar masyarakat bisa mendapatkan harga yang lebih terjangkau.
Setahu saya inflasi per Maret ini.
Itu 0,18 yang artinya itu masih di bawah tentu nasional, di bawah Jawa Barat dan masih terkendali.
Meski selisih harga antara 1.000 hingga 2.000.
Namun hal itu cukup membantu bagi masyarakat.
Sebagian bahkan sudah menunggu sebelum pasar murah dibuka.

Sudah jadi diminum berbentuk jus, ada juga yang berbentuk sirup ya. Ada pasar murah di sini dan untuk umum juga, jadi saya belanja juga.
Harganya lumayan, ada perbedaan dari harga pasar juga.
Berapa persen selisih?

Tapi itu lumayan ya, Bu.
Kita bisa nyimpen.
Sekarang kan belum bulan puasa ya, jadi.
Tapi selisih itu lumayan.
Ya, kalau dikalikan kan lumayan.
Kalau ibu-ibu, emak-emak, Rp500 berat. Oh gitu.
Pasar murah ini sendiri akan digelar selama 2 hari ke depan.
Pihak Bank Indonesia dan Pemkot Cirebon juga akan kembali membuka pasar murah.
Jika di pasaran, harga kebutuhan kembali alami kenaikan, terutama pada bulan puasa.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.